Ribuan warga Kedaung, Kecamatan Pamulang, Tangerang Selatan, Sabtu malam mengikuti pawai obor menyambut bulan suci Ramadan 1445 Hijriah.
Pawai yang dimulai dari halaman Pondok Pesantren Darul Ibtida Kedaung Pamulang ini diikuti oleh ribuan peserta yang didominasi oleh remaja dan anak-anak.
Sambil berjalan beriringan membawa obor.
Para peserta mulai menyusuri jalan perkampungan hingga ke jalan raya.
Warga dan pengguna jalan yang dilalui oleh iring-iringan pawai tampak antusias menyambut para peserta pawai.
Menurut rencana, pawai obor ini akan diadakan setiap tahun untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Kami dari Remaja Masjid dan Musola Kelurahan Kedaung.
Obor ini dalam rangka menyambut bulan Ramadan.
Alhamdulillah peserta pada pawai obor tahun ini selalu antusias, yang mana diikuti oleh anak-anak, remaja hingga ibu-ibu.
Semoga bulan Ramadan kita dapat menjalankan penuh dengan semangat dan penuh dengan kehusuan.
Dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan 1400.
Hijriah, ratusan warga Makassar, Sulawesi Selatan juga menggelar pawai obor dengan mengitari sejumlah ruas di jalan Kota Makassar.
Gerakan pawai obor ini tidak hanya diikuti warga Makassar saja,
Tetapi ada juga yang datang dari luar kabupaten seperti Kabupaten Maros, Gowa, hingga Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.